Personil kepolisian gabungan disiagakan di sekitar Gereja Katedral Jakarta.
Untuk mengamankan jalannya misa Natal pagi hingga sore nanti.
Ribuan jemaat pun telah memadati area katedral untuk mengikuti misa Natal.
Personil Brimob bersenjata laras panjang bersiaga di pintu masuk dan keluar Gereja Katedral Jakarta Pusat.
Selama misa Natal berlangsung.
Total ada 116 personil kepolisian gabungan dan 50 petugas keamanan dari pihak gereja bertugas.
Untuk mengamankan jalannya misa Natal pagi hingga sore ini.
Sementara itu ribuan jemaat juga telah memadati area katedral sejak pagi.
Dalam khotbah misalnya, Uskup Agung Jakarta menyampaikan pentingnya peranan keluarga dalam memupuk keimanan.
Iman harus direfleksikan dalam bentuk toleransi dan pengamalan Pancasila.
Pelaksanaan ibadah Natal pada Minggu 25 Desember di sejumlah gereja di Medan umumnya dibagi menjadi tiga sesi.
Sesi pertama digelar sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat, kemudian pukul 10 dan terakhir sekitar pukul 17 sore.
Petugas keamanan dari unsur.
Gabungan menjaga sejumlah gereja selama ibadah dilaksanakan.
Pesan sukacita memperingati kelahiran Yesus, Juru Selamat, menjadi pesan yang umum disampaikan para pengkhotbah di sejumlah gereja di Kota Medan.
Sementara itu di Surabaya, Jawa Timur, sejak Minggu pagi, Jemaat Gereja Katedral Surabaya tidak surut untuk berdatangan secara bergantian.
Dalam damai Misa Natal, sejumlah mahasiswa Muslim turut hadir menyaksikan prosesi Misa Natal.
Berbagai peristiwa intoleransi seakan tidak mengusik kedamaian Natal.
Di gereja terbesar se-Jawa Timur ini.
Bahkan kehadiran sejumlah mahasiswa muslim dari Universitas Islam Negeri Sunan Ampel Surabaya semakin menegaskan kedamaian yang terbentuk dalam ikatan kebangsaan yang beragam.
Meski demikian, pengamanan Natal di gereja ini tidak berkurang.
Sebanyak 20 petugas keamanan tersebar di sejumlah titik gereja untuk memberikan rasa aman dalam beribadah.